Meski pengamanan di Pulau Nusa Kambangan sudah ditingkatkan,
Pemerintah belum memberi sinyal kapan eksekusi mati gelombang ketiga akan dilakukan.
Menurut Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli,
Peningkatan pengamanan di Nusa Kambangan merupakan hal yang biasa.
Ya biasalah, bukan hanya karena itu.
Di situ juga kan ada teroris, ada ini yang lain-lain.
Karena persiapannya sudah banyak, berarti akan dilakukan dalam waktu dekat ini? Bukan kan.
Nusa Kambangan itu kan ada juga yang teroris.
Ada bandar narkoba, Freddy Budiman ada di situ.
Jadi perlu diawasi lebih banyak lah.
Berarti Freddy Budiman juga masuk list? Ya.
Itu Pak Jaksa Agung lah.
Katanya masih ada upaya hukum, nggak tahu Jaksa Agung yang ini.
Kita kan tempat aja.